Madan mengetahui keberadaan orang tua anak kecil ini. Aduh. Kapan?
Kalau begitu sih semua orang juga udah pada tahu, Madam.
Kalau orang tua Rama sudah meninggal.
Mereka masih hidup.
Papa, lu mau ke mana?
Om, kenapa Rama selalu mimpi ketemu papa sama mama aku, Om?
Roma jadi sedih.
Oh, cuma mimpi. Disangka Dora bener. Bikin orang kebakaran jenggot aja udah panik-panik juga.
Papa, Mama, orangnya nggak ada. Dipanggil-panggil terus. Ih.
Dasar drama.
Oma, Dora punya ide.
Ikut Yuk.
Rama, dengar ya. Kamu itu tidak boleh sedih.
Kalau kamu sedih, papa dan mama kamu juga akan sedih.
Jadi lebih baik kamu banyak-banyak berdoa buat papa dan mama kamu di sana.
Sehingga papa dan mama kamu di sana senang.
Om akan membahagiakan kamu dan menjaga kamu.
Dan Om juga akan menganggap kamu seperti anak Om sendiri, ya.
Janji nggak sedih lagi, ya? Ya sayang ya.
Ya udah, sekarang kamu bobo lagi ya.
Iya, tenang aja. Penasaran kan? Sebentar lagi kamu akan tahu.
Ya, nah, Rama, sekarang kamu boleh buka tutup mata kamu, ya.
Vivi kasih kacamatanya.
Wow, ini beneran Om, bukan mimpi.
Beneran.
Ah, bukan mimpi. Bukan mimpi kan?
Oh, bagus banget, Om.
Om kan tahu kalau kamu itu suka sekali sama laptop.
Makanya Om belikan laptop ini buat kamu.
akhirnya papa beli laptop ini ya
Beliin aku laptop juga.
Laptop ini bukan untuk kamu, tapi untuk Rama.
Untuk dia, Bah.
Ih, Papa tuh nggak adil banget sih.
Masa aku nggak dibeliin, dia dibeliin.
Doni, dengar Papa dulu, Don.
Aku sang pangeran, putra sang raja. Ya, habis baterainya. Ambil.

Dia nggak rela aku dibeliin laptop.
Parah banget.
Ih, muka hitam. Lipstiknya juga.
Aku takut.
Mau diapain?
Ini adalah Madam Jasmine.
Ya, kalian lihat sendiri kan?
Hebat, apanya yang hebat?
Orangannya kayak begitu.
Nama Madam Jasmine.
Eh, sengaja jauh-jauh datang kemari.
Dengan tujuan mulia.
Ketawa-ketawa melulu tau. Ini. Maksud madam?
Keberadaan orang tua.
Anak kecil ini. Aduh. Papa tahu.
Kalau begitu sih.
Semua orang juga udah pada tahu, madam.
Kalau orang tua Rama.
Mereka masih hidup. Aku sang pangeran, putra sang raja. No, no, no, no, no, no, no, no!
Hahaha.
Mereka masih hidup.
tidak tidak tidak tidak tidak tidak
mereka masih hidup
Gitar ya. Madam.
Lihat aja.
Iya, Bu.
Mereka ada di pulau yang sangat misterius.
Tidak bisa dilihat oleh mata.
Nggak bisa.
Dilihat oleh mata.
Tidak bisa dideteksi oleh alat teknologi secanggih apa pun.

Karena penjaga di sana adalah makhluk.

Dan hanya Ek yang bisa melihatnya.

Kayak Sinar X ya?
Masih ada yang meragukan kemampuan.

Bakal Buktikan sekarang.
Hahaha.
di dalam dompet oma
Di dalam dompet Oma.
20.000.
Satu lembar.
50.000.
Dan masih ada satu lagi.
Dua tusuk gigi.